Wakil Ketua DPP Partai Gerindra sekaligus Wakil Ketua DPR Fadli Zon menanggapi pernyataan Prabowo Subianto tentang penolakan hasil Pilpres.
Menurut Fadli, yang dimaksud Prabowo bukan pelaksanaan Pilpres, tetapi hasil Pilpres yang diduga penuh kecurangan.
Usai menerima delegasi Parlemen Korea Selatan, Fadli menegaskan bahwa pernyataan Ketua Umum Partai Gerindra sekaligus Capres Prabowo Subianto adalah
Menolak pilpres yang hasilnya diduga penuh kecurangan dan mengkhianati demokrasi.
Fadli juga mengatakan bahwa berdasarkan pengalaman Pilpres 2014, upaya banding ke Mahkamah Konstitusi hanya buang-buang waktu.
Jadi soal itu kan saya bilang kemungkinan besar tidak ke MK itu.
Nanti kita akan lihat ya, karena pengalaman yang lalu di 2014 itu bahkan waktu itu bukti-bukti hard evidence yang juga sudah disiapkan.
Bahkan untuk materainya juga itu habis bermiliar-miliar waktu itu, karena harus setiap bukti itu harus pakai materai.
Tapi kita tidak puas dengan keputusan MK ketika itu, tidak membuka itu, tidak mendalami itu, dan akhirnya bahkan tidak ada catatannya pun tidak ada.
Jadi ya percuma, mubazir gitu ya ke MK itu.
Jadi saya kira ada pemikiran ya kita udah terserah kembalikan aja kepada rakyat kalau misalnya kecurangan itu.
Segera diperbaiki dan saya kira kita masih ada waktu untuk melihat ini.